Atlet panjat tebing Indonesia.
Berhasil meraih medali emas sekaligus mengukir.
Dalam Piala Dunia Panjat Tebing.
Di Seoul, Korea Selatan.
Veddriq berhasil mencatatkan.
Rekor dunia baru 4,90 detik.
Sekaligus menjadi manusia pertama.
Di cabang olahraga panjat tebing.
Yang berhasil menembus rekor di bawah 5 detik.
Sebelum mencatatkan sejarah.
Atlet asal Kalimantan Barat ini.
Sudah terlihat gemilang di babak kualifikasi.
Dengan catatan waktu 4,98 detik.
Yang kemudian diperkecil di babak quarter final.
Dengan torehan 4,90 detik.
Hingga akhirnya meraih medali emas.
Kepulangan para atlet disambut hangat.
Oleh Ketua Umum Federasi Panjat Tebing Indonesia.
FPTI Yeni Wahid.
Yang memberikan kalungan bunga.
Di area kedatangan Terminal 3.
Tangerang, Banten pada Senin malam.
Selain berhasil membawa pulang emas.
Desak Made Rita Kusuma.
Yang memboyong medali perunggu.
Dalam ajang tersebut.
Yeni Wahid selaku Ketua FPTI menyebut.
Para atlet telah dibekali.
Dengan berbagai sarana pelatihan.
Untuk melatih kemampuan.
Pihak federasi juga telah memberikan.
Agar para atlet bisa mendesain.
Pencapaian prestasi jangka panjang.
Federasi mencoba untuk memfasilitasi para atlet.
Sehingga mereka bisa berlatih.
Sambil juga menyiapkan prasarana.
Mulai dari prasarana fisik yang terlihat.
Sampai juga dukungan misalnya.
Lalu kemudian dukungan dari psikologis.
Dan kemudian juga kita sudah
Menggunakan sport science.
Sehingga prestasinya kita harapkan.
Bisa lebih konstan.
Dan kemudian ujungnya nanti titik kulminasinya.
Pastinya tahun 2024 di Olimpiade Paris.
Sementara Menpora mengatakan.
Pembinaan yang telah dilakukan oleh
Federasi Panjat Tebing Indonesia akan diadopsi.
Untuk cabang olahraga lainnya.
Guna mendorong para atlet untuk lebih berprestasi. Bentar, bentar.
Jadi dari sisi Kemenpora yang pasti.
Ini kita mensupport dalam langkah.
Persiapan pelatnas dan juga.
Training-training di luar negeri.
Dan inilah kan dasarnya sudah jelas.
Jadi ini yang kita coba.
Memberi contoh juga ke cabang olahraga lain.
Selama kami berprestasi kita.
Kehadiran negara ini akan lebih mudah untuk mensupport. Bagian sini.
Frederick mengaku ini merupakan buah manis yang didapatkannya.
Selama berlatih di pelatnas.
Sejak 2020 lalu.
Ia mengaku akan terus berlatih.
Untuk menjaga catatan rekor ini.
Di kejuaraan selanjutnya.
Saya bersyukur karena alhamdulillah Indonesia bisa meraih medali emas di nomor putra speed dan juga perunggu di putri. Dan alhamdulillah ada bonus tambahan kita.
Bisa memecahkan rekor 4,92.

Untuk mempertahankan kita akan terus berlatih.
Dan lebih fokus karena kita.
Sadar nomor speed ini kan.
dan mencapai rekord empat sembilan puluh detik
Sangat dinamis. Dan.
Menyiapkan para atlet yang akan.
terus berlatih dan lebih fokus
kadang hasilnya juga sangat
Saat
yang akan berlagak pada

saat ini fdtb indonesia
Juga rutin menggelar kejuaraan daerah.
Untuk mencari bibit muda potensial.
Dimas Arief Setiawan.